Kementerian Luar Negeri mendorong semua staf lokal yang bekerja di lingkungan Kedutaan Besar Indonesia atau KBRI untuk berbahasa Indonesia.
Bagi mereka yang belum bisa berbahasa Indonesia, maka kedutaan akan membuka kelas bahasa.
Seperti yang dilakukan oleh Kedutaan Besar Indonesia di Dhaka, Bangladesh.
Para staf lokal bahkan diajarkan budaya Indonesia serta lagu anak-anak populer di Indonesia.
Penasaran? Berikut liputannya.
Ku ada lima, rupa-rupa warnanya.
Ini adalah Ali, supir di Kedutaan Besar Indonesia di Dhaka.
Ali telah bekerja selama hampir 30 tahun dan sudah bisa berbahasa Indonesia.
Ali bahkan bisa bernyanyi lagu anak-anak Indonesia.
Senin, Salasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, itu nama-nama hari. Mantap sekali.
Lagu anak-anak diajarkan kepada sejumlah warga Bangladesh dalam kelas bahasa yang diadakan Kedutaan Besar Indonesia.
Lagu anak-anak diharapkan dapat memudahkan para siswa untuk mempelajari pelafalan bahasa Indonesia.
Salah satunya bahkan dengan bernyanyi lagu Balonku.
lagu anak anak diharapkan dapat memudahkan para siswa untuk mempelajari pelafalan bahasa indonesia
Bahasa Indonesia dinilai mudah untuk dipelajari.
Kenapa mau belajar bahasa Indonesia?
Itu enak nanti kerja di enak.
Nggak susah kalau di Bangla, Inggris susah ya.
Kalau itu bahasa Indonesia bisa umumnya banyak semua dia udah tahu.
Karena siapa bilang apa, ibu bilang apa, saya udah tahu, minta apa, itu semua udah tahu.
Kelas bahasa Indonesia sengaja diadakan KBRI Dhaka untuk lebih mengenalkan bahasa Indonesia.
Tak hanya kepada staf lokal di kedutaan, namun juga warga Bangladesh.
Saat ini, warga Bangladesh masih lebih mengenal bahasa Melayu dibandingkan bahasa Indonesia.
Mereka mempelajari bahasa Melayu saat bekerja sebagai tenaga kerja.
Hal ini pun membuka kesempatan bagi KBRI untuk memperkenalkan bahasa Indonesia. Iya.
Harapan ke depannya semoga bahasa Indonesia ini diakui di mata dunia, Pak.
Karena tujuan dari negara Indonesia pengen menjadikan bahasa Indonesia adalah menjadi bahasa internasional.
Kelas bahasa saat ini dibuka khusus untuk staf lokal di KBRI.
Rencananya tahun depan, kelas bahasa Indonesia akan dibuka untuk umum.
Mumtazah Chandraningrat.